UMP 2023 baru saja diumumkan.
Nah, menurut kamu berapa sih jumlah yang cocok untuk hidup di Jakarta?
Oke, menurut Mbak Fitria, berapa sih UMP ideal di Jakarta?
7 juta. 7.
Oke, Mbak Cynthia, berapa sih UMP yang cocok untuk Jakarta?
Kita kali ya. Dengan Agung Dermawan.
Oke, Pak Agung, berapa nih UMP yang cocok untuk di Jakarta?
Kalau untuk sekarang ya mungkin 7 juta ya.
Karena pengeluaran di Jakarta itu makin besar, apa-apa juga naik, ya kan? Kayak kontrakan juga pada naik.
Pajak juga bakal naik kan. Ya, cocoknya menurut saya. Oke.
7 juta. Oke, 7 juta. Siap.
Dengan Bapak siapa?
Oke Pak, berapa nih kira-kira UMP yang cocok untuk di Jakarta? 5.500.000.
Kenapa tuh, Pak?
Menurut saya.
Standar segitu sih udah cukup buat keluarga.
Dengan Kak siapa?
Oke, Kak Kris, kira-kira berapa nih UMP yang cocok untuk Jakarta?
UMP yang cocok untuk Jakarta itu minimal.
4.500.000 lah, Kak.
Dengan Mas siapa? Dengan Mas Feris Yuandika.
Oke, Mas Feris, berapa sih kira-kira UMP yang cocok untuk di Jakarta?
Paling ya sekitar 5 juta ke atas sih, Kak. 5 juta.
Dengan Mas siapa?
Oke, Mas Bagas, berapa sih UMP yang cocok untuk hidup di Jakarta?
Untuk kaum mendang-mending seperti saya, sepertinya 6 juta.
Mbak Erin, berapa sih UMP yang cocok untuk hidup di Jakarta?
Menurut aku karena di Jakarta itu serba mahal ya. Jadi menurut aku UMP yang cocok itu 6 sampai 7 juta sih. Oke, 6 sampai 7 juta.
Itu dia tadi beberapa jawaban masyarakat.
Saat saya tanyakan mengenai UMP Jakarta yang menurut mereka cocok.
Sebagian besar menjawab angka antara 5 sampai 7 juta rupiah.
Faktanya, UMP Jakarta saat ini adalah.
Nah, menurut kamu apakah UMP saat ini sudah cocok dengan harapan masyarakat?